Apakah kamu siap untuk berkalah?
Sultan siap untuk menang.
Gue dilempar pakai beling.
Ada suara apaan sih?
Suara apaan tuh?
Kok ada suara tokek?
Udah Boim isi dengan pasir internasional.
Jadi ketika si Sultan nendang.
Apalagi kena kepala.
Pasti dia kesakitan.
Dan terus kita ketawa.
Emang itu berat?
Ini berat banget.
Isinya dosa bos ya?
Berat juga ini bola.
Kalau kena kaki sakit gak ya?
Ya sakit lah.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kok mukanya kayak senang begitu?
Ini tuh bukan sendal.
Ini tuh sedih tau gak?
Gimana sih kamu?
Ya udah berdiri yuk, yuk.
Yuk, yuk.
Oh.
Wadidaw, wadidaw.
Ada orang tuh, Bos.
Kita ngumpet dulu, kita ngumpet. Aduh.
kita kumpul dulu
Kenapa Agyu selalu apes?
Sungguh menyebalkan.
Capek deh.
Susah bingit mendapatkan itu gelang.
Bagaimana caranya dong?
Bisa aku mendapatkannya.
Dasar bocah nakal.
Pada mau ke mana kalian?
Santai kayak di pantai.
Boim dan temen Boim ini.
Karena ya kelihatannya itu mukanya abang tuh.
Kayak nenek-nenek gak dapet uang belanja.
Eh.
Supaya badan abang.
itu mesti berjaga jaga
Kalau ngomong sekate-kate ya, di kau.
Tapi apa yang kau katakan?
Ada benarnya juga ya.
Mendingan kita main bola aja.
Daripada abang galau diem dieman gitu kan.
Itu malah bikin abang jadi stres.
Imunnya jadi turun.
Mendingan kita main bola.
Asal kalian tahu ya.
Pernah bermain bola dengan Messi.
What do you do?
Mereka itu tidak ada apa-apanya di lapangan.
Akulah yang terbaik.
Sekarang kita main sundul-sundulan.
Abang yang pertama.
Yaudah, kita lempar ya, Bang.
Makan tuh, Bang.
Aduh, panas.
Berani mempermainkan orang tua ya.
Tunggu pembalasan aku.
Aku tidak terima.
Aku tidak terima.
Aku tidak terima.
Kalian pada yakin ya?
Kita bakal menang.
Lawan sersan gorengan.
Kita nggak boleh pesimis.
Kan kita bakal dibantu oleh.
kalau mau pelatih mah kita juga udah tau kali ini
Lu lagi main basket.
Bocah kecit-kecit omongannya.
Beledut banget.
Wow.
Ini pas banget, tepat banget.
Bagaimana kalau Kok Ocit alias pelatih Ocit ngelatih kalian-kalian pada satuju kagak?
Emangnya Bang Ocit udah ngelatih di mana aja?
Udah profesional belum?
Eh, dengerin baik-baik.
Baik-baik dengerin ya.
Asal tahu aja ya.
Ini biar begini-begini, dulu pelatih handal yang ada di Manchester United. Keren banget.
Lu pada mau ikut gak? Mau.
Udah kalau begitu ikut gua ya.
Kita mau latihan yang namanya acak kadul.
Kecil-kecil cabai rawit lu tong.
Lu jangan pelototin.
Kasih aja lo.
Pertandingan yang sangat seru.
Boleh gawe.
Apakah kamu siap untuk berkalah?
Sultan siap untuk menang.
Kok Kak Anjani sama Aida nggak nonton?
Aida nggak dibolehin nonton, kata Kak Anjani.
Ya, jadi nggak nonton deh.
Begini, Paman mau meong.
sampai jumpa lagi